Sabtu pagi, Forum Dialog Pertahanan Asia Shangri-La Dialog resmi digelar di Singapura.
Dalam forum ini dibahas mengenai kerjasama pertahanan antar negara Asia.
Serta negara mitra seperti Amerika, Inggris, dan lainnya.
Bahasan utama Shangri-La Dialog adalah mengenai keamanan kawasan Asia.
Delegasi Amerika Serikat sebagai pembicara pertama dalam acara ini.
Membawa isu mengenai Laut Cina Selatan, Korea Utara, serta perang dagang dengan Cina.
Sementara delegasi Indonesia yang dipimpin oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Dijadwalkan akan menjadi pembicara pada hari ini.
Meski demikian, pada Sabtu kemarin, Menhan telah melakukan serangkaian pertemuan.
Dengan pejabat negara-negara sahabat.
Di antaranya pertemuan trilateral dengan Malaysia dan Filipina.
Yang membahas latihan militer bersama di Tarakan pada bulan Juli dan Agustus nanti.
Kemudian perlengkapan senjata dan materi lainnya.
yang dibutuhkan untuk mencari penyelamat
Oleh pasukan darat Malaysia dan Filipina akan dipinjamkan dari pihak Indonesia.
Sehingga akan mempermudah penyiapan administrasi dan personel.
Di samping itu, Indonesia juga menyiapkan akomodasi yang digunakan selama latihan berlangsung.